Kecelakaan maut terjadi di jalur selatan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Sebuah sepeda motor yang ditumpangi satu keluarga terlindas truk.
Dan mengakibatkan dua orang tewas dan satu lainnya dalam kondisi kritis.
Tangis histeris keluarga pecah saat korban Dwi Abdurrahman, 28 tahun,
Beserta Nana anaknya, warga Kelurahan Sumberwetan, Kota Probolinggo.
Tiba di kamar jenazah Rumah Sakit Muhammad Saleh pada Selasa sore.
Nyawa keduanya tak tertolong karena mengalami luka yang cukup parah.
Sementara sang adik, Daniel, yang baru berusia 3 tahun masih kritis di ruang ICU.
Sementara Mega, ibu kedua anak, mengalami luka ringan. Luka-luka.
Satu keluarga ini mengalami kecelakaan setelah pulang dari hajatan keluarga.
Tepatnya di jalur selatan Desa Jorongan.
Polisi yang datang langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di lokasi kejadian.
Dan meminta.
Sementara kronologi bahwa sepeda motor itu berboncengan dari bapak, ibu, dan dua orang anak.
Berjalan dari timur.
Informasinya seperti itu.
Informasi mendahului kendaraan truk depannya.
Sehingga crash dengan kendaraan dari arah depan, pickup, sehingga terjadi jatuh.
Pihak asuransi Jasa Raharja langsung memberikan santunan senilai 50 juta rupiah.
Kepada korban yang meninggal dan 20 juta rupiah.